Setelah bertemu Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh juga bertemu dengan Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan.
Untuk berbuka puasa bersama di markas Partai Nasdem, Jakarta Pusat.
Dalam pertemuan ini, Anies merespon soal pertemuan Surya Paloh dengan Prabowo Subianto.
Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menyebut pertemuan itu adalah sesuatu yang baik, tetapi bukanlah hal yang luar biasa.
Anies menyampaikan tak ada obrolan khusus antara Surya Paloh dan Prabowo Subianto.
Sementara terkait peluang bergabungnya Nasdem ke koalisi Prabowo, menurut Anies pembentukan kabinet masih lama.
Sehingga apa pun yang disampaikan saat ini masih bersifat spekulatif.
anies baswedan ketua umum partai nasdem surya paloh menyebut pertemuan ini adalah sesuatu yang baik tetapi bukanlah hal yang luar biasa